Saya mau tahu.
Gimana kondisi kesehatannya?
Dan juga kehamilannya terkait dengan.
Gejala hipertensi yang dialami.
Ya udah kalau gitu terima kasih dokter.
Lu udah dengar sendiri kan dari dokternya.
Kenapa ini semua?
Papa bukan hanya khawatir sama keadaan.
Tapi juga dengan
Niat kalian berdua.
Niat kalian untuk bertukar posisi tanpa diketahui.
Oleh orang lain.
Bahkan koma lagi.
Nah, rahasia yang selama ini kalian jaga.
Taufan jaga selama ini akan.
Akan sia-sia karena orang pasti akan tahu.
Jadi sekali lagi Papa minta maaf.
Papa tidak mau kalian melakukan.
Cara apa lagi yang harus kami lakukan?
Papa hanya setuju kalian melakukan satu cara.
Kalian harus mengakui semua kebohongan.
Kalian harus mengakui semuanya.
Untuk mengakhiri semua sandiwara ini.
Papa Effendi benar, Van. Kita
Harus mengakui semuanya. Dan lo tenang aja, gue pasti.
Akan bantu untuk menjelaskan semuanya, Van. Enggak, enggak. Maaf, tapi gue gak setuju. Van, udahlah, Van.
Kata Papa Effendi, kita udah gak punya cara lain lagi, Van.
Jelaskannya baik-baik sama mereka.
Gue tahu kok cara untuk meredakan amarah Kamila.
Kamila itu istri gue, Van. Gue akan bicara baik-baik sama dia.
Tapi nggak semudah itu, Do.
Karena Kamila menderita gejala hipertensi.
Kamila kena gejala hipertensi.
Sebenarnya sebelum ini penyamaran gue nyaris terbongkar, Dil.
Mila, dia ini Tovan. Dia ini Tovan Rinaldi.
Dia tuh bohong. Dia tuh bukan Fadil. Dia tuh Taufan. Enggak, Mila.
Jangan percaya sama dia, Mila. Dia tuh Tovan.
Dan dia pingsan karena hipertensinya kumat.
Dan kalau itu terjadi terus, itu bisa mengganggu kehamilannya.
Dan gue sangat mengkhawatirkan tentang hal itu.
Lalu sekarang bagaimana, Pak?
Fadil benar-benar bingung, Pa.
Fadil butuh bantuan Papa sekarang.
Fadil, satu hal yang harus kamu ketahui.
Dari awal, Papa tidak pernah mendukung semua kebohongan ini.
Karena Papa tidak suka.
Papa tidak suka.
Itu dibohongi.
Papa tidak suka kalian membohongi Kamila.
Papa tidak suka kalian menipu Kamila.
Papa tidak suka.
Papa benci sama orang yang mencoba untuk menipu dan membohongi Kamila.
Yang membohongi Kamila itu adalah suaminya sendiri.
Papa tidak suka.
Bisa tolong.
Mila, Pa. Sekarang.
Kandungan Kamila, Pak.
kamu tahu tidak ada apa apa
Kehamilan Kamila.
Sudah.
Fadil aja yang bicara langsung, Pak.
Dokter, maaf mengganggu.
Saya Fadil Renaldi.
Saya mau tanya tentang kondisi kesehatan istri saya.
Yang juga menjadi.
Salah satu pasien dokter.
Yaitu Kamila Regina Putri.
Saya mau tahu.
Gimana kondisi kesehatannya?
Dan juga kehamilannya terkait dengan gejala hipertensi yang dialami.
Ya udah kalau gitu.
Terima kasih dokter atas informasinya.
Lu udah dengar sendiri kan dari dokternya.
Kenapa ini semua terjadi sama Kamila?
Kenapa Kamila selalu diberikan cobaan yang terus-menerus?
Itu dia masalahnya, dia.
Sebenarnya gue ingin sekali membongkar semua rahasia ini.
Tapi lo dengar sendiri kan?
Apa kata dokter kandungannya Kamila?
Jadi mau gak mau,
Gue harus bertahan dalam sandiwara ini.
Walaupun orang-orang membenci dan menghujat gue, Dil.
Gue gak peduli.
Yang gue peduli itu lo.
Dan keluarga lo.
Dan gue juga gak mau janin dalam kandungan Kamila kenapa-napa.
Karena masih sangat jelas dalam ingatan gue, Dil.
Betapa sedihnya lu dan Kamila.
Saat kalian kehilangan berkah Ramadan kalian.
Jadi gue gak mau lo kehilangan lagi.
Itu karena sandiwara yang gue lakukan.
Gue gak mau dia.
Gue gak mau itu.
Kira-kira kondisi Fadil bisa membaik setelah berapa lama?
Kira-kira 2 minggu dari sekarang.
Kita lanjutkan lagi sandiwara ini sampai 2 minggu ke depan.

saya tidak setuju
tapi kita juga harus berposisi lagi
Saya tidak setuju. Papa tidak.
Cukup, cukup, Taufan.
Akhiri semua kebohongan ini.
Papa tidak mau kalian membohongi Kamila lagi.
Papa tidak mau melihat Kamila sedih.
Gara-gara salah paham sama kamu, Tovan.
Dan Papa tidak mau melihat Kamila hidup dalam kesedihan lagi.
Cukup sudah cukup.
Yang Papa inginkan sekarang adalah
Kamu jujur, Taufan.
Karena kejujuran kamu, Taufan.
Yang nanti akan menyelamatkan kehidupan rumah tangga Fadil dan Kamila.
Saya juga sangat ingin mengakui semua ini, Om.
Saya juga sangat ingin memperbaiki nama baik Fadil.
Dan saya siap menanggung semua resikonya.
Kalau cara ini adalah cara yang paling benar.
Apa Om yakin?
Kejujuran ini bisa menyelesaikan masalah rumah tangga Kamila dan Fadil.
Bagaimana kalau gejala hipertensinya Kamila kumat lagi, Om?
Bagaimana kalau dia shock mendengar semua ini?
Kamila bisa kehilangan janinnya, Om.
Apa itu yang Om mau?
Lo masih bisa kan melanjutkan sandiwara ini?
Selama 2 minggu ke depan.
Lu masih bisa kan berperan sebagai gue?
Selama 2 minggu ke depan ini, Dil.
Ini semua demi Kamila, Dil.
Demi janin dalam kandungannya.
Jadi dalam 2 minggu ke depan, kamu harus tetap menjadi Taufan, Fadil.
Tapi kamu nggak bisa berdekatan dan berkumpul sama istri dan anak kamu.
Karena mereka mengenal kamu sebagai Tovan, bukan Fadil.
Cuma untuk 2 minggu kok, Ma.

jangan lupa like subscribe dan share ya